Klaster baru COVID-19 ditemukan di Kota Balikpapan, Kalimantan Timur.
Sedikitnya 14 wartawan, pekerja media, dan sejumlah anggota keluarga terkonfirmasi positif COVID-19.
Hal ini berawal dari dua pekerja media yang dinyatakan positif pada awal November lalu.
Data Satgas COVID-19 Kota Balikpapan mencatat,
Kasus bertambah 8 dan pada 3 Oktober lalu 4 orang dinyatakan terpapar COVID-19 dari klaster media.
Tim Satgas COVID-19 Kota Balikpapan melakukan tracing kepada 47 wartawan dan pekerja media lain.
Klaster media pertama kali kita memeriksa.
untuk yang positifnya berapa butuh totalnya
11 tadi malam semua negatif, dan tracing berikutnya lagi keluar tadi siang 15 semua negatif. Untuk yang positifnya berapa, Bu, total? 40 total ya yang kita periksa 40, kemudian yang positifnya 14. Ya. 13.
Pasien itu kini melakukan isolasi mandiri.
Dan satu pasien dirawat di Rumah Sakit Pertamina Balikpapan karena memiliki komorbid.
Tiga komisioner KPU Provinsi Kepulauan Riau dinyatakan positif COVID-19 berdasarkan tes swab pada 26 Oktober lalu.
Tiga komisioner KPU tersebut menunjukkan gejala.
Antara lain radang tenggorokan sepulang dari Jakarta pada 24 Oktober.
Untuk mengikuti persiapan acara debat calon gubernur dan wakil gubernur Kepri.
Tim Satgas Kepri kemudian mengadakan tes swab bagi 38 orang.
Di antaranya staf sekretariat KPU, sekretaris KPU, dan dua komisioner KPU lain.
Hasil tracing menunjukkan satu staf dinyatakan positif COVID-19.
Empat pasien tersebut kini menjalani isolasi di sejumlah lokasi.
Meski komisioner KPU dan staf dinyatakan positif COVID-19,
Aktivitas kantor KPU berjalan normal seperti biasa. Tim Liputan CNN Indonesia.